Berbicara soal liburan, mau merasakan wisata yang berbeda di Jakarta?
Anda bisa mencoba wisata berjalan kaki menjelajahi sudut sudut kota.
Salah satunya di kawasan Chinatown Glodok, Jakarta Barat.
Selain murah, Anda juga bisa berwisata sambil menambah wawasan tentang sejarah ibu kota.

Wisata dengan berjalan kaki menyusuri kawasan bersejarah di Jakarta. Perjalanan wisata kami dimulai dengan menyusuri kawasan.
Kawasan Jalan Glodok menuju Pantjoran Tea House yang legendaris. Salah satu tempat favorit di Chinatown di daerah Glodok ini adalah di Pantjoran Tea House, di mana konon dulu ada seorang istri dari kebangsaan Tionghoa yang selalu memberikan teh ini kepada masyarakat yang memang dulu di sini banyak sekali masyarakat yang bekerja secara gratis.
Kami melanjutkan perjalanan menuju petak 9.
Gang kecil kawasan Glodok ini ramai dengan para pedagang sayur dan rempah khas Tiongkok.
Seperti bawang putih Cina.
Setelah itu berjalan kembali menuju vihara.
Dharma Bakti merupakan kelenteng tertua.
Ornamen khas Tiongkok sangat kental, sehingga menjadikan tempat ini sebagai spot favorit untuk berfoto.
Tak perlu khawatir tersasar karena wisatawan akan didampingi oleh pemandu wisata.
Wisatawan pun tidak ditarik tarif secara khusus.
Si konsepnya kita walking tour, jadi tour jalan kaki.
Gitu, turun jalan kaki mungkin orang masih aneh gitu ya.
Kenapa jadi rute favorit atau banyak menarik di sini?
Apa ya, atmosfernya menarik, jadi banyak cerita juga di balik dari Chinatown ini.
Sistemnya pay as you wish, jadi apa ya, sepuasnya teman-teman ngasih apresiasi ke kita di akhir tour.
Wisata berjalan kaki ini ternyata diminati oleh wisatawan, baik domestik maupun mancanegara.
Bedanya mungkin lebih ke fun fact-nya kali ya, knowledge-nya gitu.
Jadi sesuatu yang kita sebenarnya bisa tahu.
Kita miss aja gitu. Kalau sehat dan lumayan sih refreshing, kayak bangun pagi-pagi terus jalan-jalan gitu.
Terus ketemu teman-teman baru, itu yang enak juga sih.
Lokasi selanjutnya adalah Gang Kalimati.
Sepanjang gang ini Anda akan menemukan berbagai macam penganan.
Seperti akin kuotie sui kiao santong atau mirip dengan lumpia panggang.
Namun bagi wisatawan muslim,
Harus bertanya sebelum membeli karena sebagian makanan yang dijual tidak halal.
Setelah berjalan berkeliling Glodok selama 3 jam, kami tiba di destinasi terakhir yakni Gang Gloria.
Gang ini ramai dengan penjual makanan dan minuman.
Salah satunya adalah Es Kopi Taki, tempat yang cocok untuk melepaskan dahaga usai berjalan kaki.
Es legendaris yang sudah ada sejak tahun 1927 ini menjadi salah satu favorit.
ketika berjalan berkeliling gelodok
Wisatawan yang berkunjung ke kawasan Gang Gloria.
Dan bagi Anda yang ingin merasakan berwisata berbeda,
Anda bisa rasakan wisata berjalan kaki di kawasan Chinatown ini.
Murah meriah dan juga dapat menambah wawasan Anda. Nova Nayantaka, Jakarta.